Berdiri sejak tahun 1960-an silam.
Semuanya itu pasti ada tahapan-tahapannya.
Selain menimbulkan keretakan di laut,
Padahal aku sebenarnya orangnya pendiam, aku sukanya sendiri mendengarkan musik seperti itu.
Sebetulnya adalah sebuah nilai yang cukup penting.
Tapi sebelum Abraham gue yakin lah lebih banyak itu.
Apakah cocok dengan yang diminta oleh desain, apakah masih dalam batas-batas kekuatan atau tidak.
Gitu. Soalnya jurusan tadi apa IBM ya?